Kejutan terjadi di nomor ganda putri pasangan muda Indonesia Della Destiara Haris dan Ros Ita Eka Putrisari.
Menumbangkan unggulan ke-6 asal Tiongkok melalui rubber game 20-22, 21-14, dan 21.
Tampil di hadapan ribuan supporter Indonesia, Della Roshita bermain tanpa imbang.
Mereka tenang saat menerima smash-smash keras yang diberikan pasangan Tiongkok Luo Ying, Luo Yu.
Bermain lebih tenang di poin krusial membawa pasangan Tiongkok mengambil game pertama.
Ganda muda Indonesia tidak menyerah begitu saja. Di dua game selanjutnya mereka bermain lebih menyerang.
Smash-smash tajam yang dilontarkan Della membuat pasangan Tiongkok kesulitan mengembalikan bola.
Maka pertandingan ini menjadi milik pasangan Indonesia.
Di nomor ganda putri ini, Della Roshita menjadi satu-satunya wakil tuan rumah yang lolos ke babak kedua.
kepala kursi menang della roshita menang

kepala kursi menang della roshita menang

Itu paling penting, soalnya kan kita nggak boleh banyak mati sendiri, soalnya kita nyari poin dari rally panjang kayak gitu.
Jadi kalau kita kuncinya sih ya gitu, lebih.
Fokus untuk sabar, kalau dalam defense sabar, kalau kita mau nyerang juga kita harus sabar karena nggak gampang mati.